Terus istriku nanya, hasilnya positif apa negatif?
Suhartoyo mengaku kecewa karena harus membayar 1 juta rupiah.
Agar mendapatkan layanan tes COVID-19 untuk Ida Ayu istrinya.
Selasa 17 Maret lalu, sesuai rekomendasi dokter.
Istrinya diharuskan menjalani tes swab di Rumah Sakit Pendidikan Universitas Airlangga.
Bukan tanpa alasan, dokter menetapkan Ida Ayu sebagai ODP.
Ida Ayu memiliki riwayat perjalanan ke Bali pada Februari lalu.
Sebelum dibawa ke dokter, tubuh Ida Ayu panas sampai 39 derajat.
Kemudian disusul batuk-batuk dan sesak nafas.
Namun Suhartoyo terkejut karena harus membayar 1 juta rupiah.
Padahal dari berita yang dibacanya, tes itu gratis bagi warga Surabaya.
Meski pada akhirnya istrinya dinyatakan negatif 2 hari setelah tes.
Suhartoyo tetap mengaku kecewa.
Pertimbangan saya, kalau seandainya tidak bayar.
Dan istri saya itu betul positif kena corona.
Apabila pulang dan akhirnya ke tangga-tangga.
Akhirnya akan menular ke tangga-tangga.
Itu yang saya jaga.
Makanya saya akhirnya ambil keputusan saya bayar.
Biarpun istri saya terisolasi, saya nggak ada masalah.
Pada 15 Maret lalu.
Mengatakan menggratiskan tes COVID-19 bagi warga Surabaya.
Namun nyatanya ada warga yang harus membayar.
Direktur RS Unair Nasronudin tidak menanggapi permohonan wawancara.
Namun pemerintah kota Surabaya.
Mengakui ada kelemahan dalam komunikasi lintas instansi.
Memang beberapa hari ini saya menerima keluhan warga Surabaya.
Bahwa berapa ternyata kok masih bayar dan sebagainya.
Memang kita tegaskan.
Kalau inisiatif sendiri tanpa ada rujukan dokter ataupun rujukan rumah sakit.
Tapi kalau ada rujukan itu dan dia statusnya sebagai ODP atau PDP,
Itu harusnya gratis.
Tapi memang ada beberapa kasus mereka tetap dikenai biaya.
Dan itu akan kita cek nanti koordinasi lapangannya seperti apa.
Agar ini kan juga tidak meresahkan warga Surabaya.
Tidak ada standar pelayanan kesehatan yang sama di tiap daerah di Jawa Timur.
Belum ada kota dan kabupaten di Jawa Timur yang memiliki kebijakan penggratisan.
jadi di rekomendasi oleh dokternya memang pembiayanya berbeda
Status ODP memiliki potensi besar untuk positif.
Jika pemerintah tidak menggratiskan layanan tes kesehatan COVID-19 ini,
Sulit berharap masyarakat, terutama mereka yang berpenghasilan rendah.
Untuk tergerak memeriksakan diri.
Kondisi ini membuat potensi sebaran infeksi COVID-19 akan semakin luas dan sulit terdeteksi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.